Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo sudah menandatangani surat pemecatan Bupati Ogan Ilir Ahmad Wazir Noviadi Mawardi.
Yang terlibat kasus narkoba.
Penandatanganan surat pemecatan dilakukan setelah Mendagri menerima dasar pemeriksaan dari BNN terhadap Ahmad Wazir Noviadi Mawardi.
Surat pemecatan akan dikirim hari ini, hari Kamis 17 Maret.
Peristiwa ini akan menjadi evaluasi agar calon kepala daerah yang mengonsumsi narkoba tidak diloloskan.
Mendagri juga meminta pihak kepolisian mengusut tuntas lolosnya Ahmad Wazir Noviadi Mawardi saat mencalonkan diri sebagai bupati.
Padahal Noviadi sudah terindikasi menggunakan narkoba oleh Badan Narkotika Nasional sejak 3 bulan sebelumnya.
Besok pagi sudah bisa kita kirim. Karena apa pun BNN sudah punya data yang cukup. Sekarang malah akan melakukan penggeledahan di rumah. Kita sudah ada bukti hasil tes urinnya juga, nanti akan tes rambut, tes darah dan sebagainya.